Ya, Bareskrim Polri telah menetapkan Basuki Cahayapurnama atau Ahok sebagai tersangka dalam kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan Ahok saat kunjungan kerja ke Kepulauan Seribu.
Ahok juga dicegah untuk meninggalkan Indonesia selama proses penyidikan berlangsung.
Kabareskrim Komjen Ari Dono Sukmanto menyatakan Ahok diduga melanggar pasal 156A KUHP, jungto pasal 28 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi Transaksi Elektronik.
Lalu hukuman apa yang akan diterima Ahok jika terbukti bersalah? Saya akan tunjukkan lengkapnya pasal 156A KUHP yang isinya adalah.
Pidana maksimal 5 tahun barang siapa melakukan perbuatan yang bersifat permusuhan, penyalahgunaan atau penodaan suatu agama yang dianut di Indonesia.
Barang siapa melakukan perbuatan yang bersifat permusuhan dengan sengaja.
Jadi kata-kata yang mungkin harus digarisbawahi adalah dengan.
Jika memang Ahok dengan sengaja melakukan atau mengeluarkan kata-kata yang bersifat permusuhan dan penyalahgunaan atau penodaan suatu agama yang dianut di Indonesia.
Maka kemudian ia dianggap melanggar pasal 156A KUHP.
Sedangkan menurut Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi Transaksi Elektronik.
Pasal 28 ayat 2 berbunyi setiap orang dengan sengaja menyebar informasi.
Yang ditujukan untuk menimbulkan rasa kebencian dan permusuhan terhadap individu atau kelompok masyarakat tertentu berdasarkan atas suku, agama, ras, dan antar golongan atau SARA.
Maka akan dipenjara maksimal 6 tahun dan atau denda maksimal 1 miliar rupiah.
Sehingga ancaman pidana bagi Ahok adalah 5 tahun.
Kalau kemudian menggunakan pasal 156A KUHP.
Sementara kalau menggunakan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Maka ancaman hukumannya adalah penjara maksimal 6 tahun dan denda paling banyak 1 miliar rupiah.